Satgas Waspada Investasi kini beranggotakan 13 lembaga dan kementerian.
Tugas utama Satgas ini adalah mencegah dan menangani tindakan melawan hukum.
Di bidang penghimpunan dana masyarakat dan juga pengelolaan investasi.
Kian maraknya kasus investasi bodong atau ilegal membuat Satgas Waspada Investasi.
Memperluas jaringan kerjasama.
Jaringan Satgas Waspada Investasi kini menambah anggota baru yaitu.
Bank Indonesia, Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan atau PPATK,
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Agama,
Serta Kementerian Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi.
Sebelumnya Satgas Waspada Investasi beranggotakan 7 lembaga.
Yaitu Otoritas Jasa Keuangan atau OJK, Kementerian Perdagangan,
Badan Koordinasi Penanaman Modal atau BKPM, Kementerian Koperasi dan UKM.
Kementerian Komunikasi dan Informatika, Kejaksaan Agung dan Kepolisian Republik Indonesia.
Perluasan jaringan ini dilakukan untuk memperkuat koordinasi antar lembaga.
Dalam melindungi masyarakat.
Satgas memiliki dua tugas utama, yaitu pencegahan.
Dengan melakukan sosialisasi dan edukasi kepada masyarakat.
Serta penanganan, yaitu bekerja sama dengan lembaga hukum dan kepolisian.
Koordinasi, ya, koordinasi bukan hanya saja mencegah dan menanganin.
Tapi dalam capacity building antar lembaga ini.
Kita lakukan bersama-sama.
OJK akan menjadi fasilitator dalam memberikan capacity building.
Kepada 13 lembaga ini tentunya ya petugas-petugas yang ditunjuk.
Agar paham tentang produk-produk indikasi-indikasi.
Mana produk-produk yang bisa menimbulkan menjadi investasi yang tidak bertanggung jawab.
Hal. Yang pertama di pencegahan.
Kemudian di penanganan investasi legal.
Di pencegahan kami sudah sangat memadai melakukan edukasi, sosialisasi kepada masyarakat.
Dan di bidang penanganan, memang apabila masyarakat ada yang masuk.
Ke salah satu entitas yang ilegal ini menjadi penanganan di Satgas.